Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami malam hari ini melalui sambungan telepon.
Kombes Pol Hotman Sirait, Kasubdit Lakadit Gakum Korlantas Polri.
Selamat malam, Pak Hotman.
Selamat malam, Mbak Fani.
Baik, terkait dengan kejadian kemarin.
Sebenarnya bagaimana ketentuan hukum kendaraan?
Ini masih bisa disebut kendaraan atau tidak, nanti bisa dijelaskan juga Pak Hotman.
Melintas di jalan raya. Apakah memang betul diperbolehkan untuk melintas di jalan raya?
Jadi terkait dengan tadi disebutkan kendaraan.
Ya, ini masih kendaraan bermotor.
Yang datanya kami cek masih terdata dalam Samsat.
Tetapi fisiknya sudah berubah.
Baik tampilannya maupun dimensinya sudah berubah.
Yang sekarang ini disebut sebagai odong-odong.
Oke, sudah dimodifikasi seperti itu ya, Pak Hotman ya.
Oke, dengan kendaraan yang sudah dimodifikasi sedemikian rupa seperti ini.
Aturan hukum pengoperasiannya di jalan raya, apakah memang diperbolehkan?
Kalau untuk odong-odong ini.
Ini sangat tidak diperbolehkan untuk operasional di jalan lalu lintas umum.
Jadi ada perubahan dimensi, kemudian pemuatan.
Dan visual lainnya dari kendaraan ini.
Ini sangat bertentangan dengan ketentuan yang ada terkait dengan modifikasi kendaraan begitu.
Oke, jadi memang tidak diperuntukkan untuk melintas di jalan raya.
Tapi apakah di tempat-tempat lain diizinkan untuk melintas atau beroperasi kendaraan odong-odong ini?
Kalau disebutkan itu kan tampilannya seperti kendaraan wisata.
Meskipun di dalam kawasan wisata tertentu.
Katakanlah seperti di Taman Safari atau di Ancol seperti itu.
Itu tetap harus melalui.
Pengujian ulang, uji tipe.
Karena ada perubahan dimensi.
Itu juga.
Ada perubahan terkait dengan daya angkut.
Dan berefek kepada kekuatan motor penggerak.
Itu harus diuji ulang oleh kementerian terkait.
Dalam hal ini Kementerian Perhubungan, seperti itu.
Oke, jadi memang untuk beberapa tempat seperti lokasi wisata.
Sebenarnya diizinkan atau diperbolehkan.
Namun harus mengantongi izin kelayakan.
Kemudian standar keselamatan dan lain sebagainya.
Dari pihak terkait.
Dari Kementerian Perhubungan dalam hal ini ya.
Karena itu kendaraan itu kan.
Dioperasionalkan di kawasan.
Kayak misalnya di Taman Safari ya.
Ada tanjakan, ada turunan.
Nah, muatannya sudah berubah.
Dengan perubahan dimensi itu.
Itu juga harus diperhitungkan ulang.
Yang ahli di bidang tersebut begitu, Pak.
Oke, artinya dengan.
Kendaraan jenis odong-odong ini yang banyak sekali kita jumpai.
Di jalan raya, di perumahan, dan lain sebagainya.
Itu jelas menyalahi aturan.
Dan itu bisa dikenakan sanksi pidana.
Ya, betul sekali Mbak.
Jadi itu melanggar betul-betul aturan yang ada.
Kendaraan tersebut adalah kategori kendaraan yang tidak berkeselamatan.
Karena tidak melalui proses.
Pengujian ulang dan kelayakan jalan.
Pak Hotman, dengan kejadian yang ada di
Serang, Banten kemarin.
Itu bukan yang pertama.
Karena kasus yang melibatkan odong-odong.
Sudah beberapa kali terjadi.
Apakah ke depannya akan ada
Dan juga penindakan terhadap.
Kendaraan jenis model odong-odong ini.
Ini menjadi salah satu.
Kalangan menengah ke bawah saat ini.
Dan walaupun di kota-kota besar.
Itu masih lazim untuk dijumpai.
Atau kita temui?
Ya, tapi ketika kendaraan itu
Masuk ke area publik.
Itu semua harus yang sudah melalui proses pengujian.
Memang tadi Mbak sampaikan.
Ini kasus bukan yang pertama kali.
Kami juga tadi mengasistensi.
Para penyidik di Polres.
Untuk tidak hanya
Menyidik terhadap drivernya saja.
Atau pengemudinya saja.
Tetapi kepada pemilik.
Kendaraan atau yang merubah bentuk.
Kendaraan tersebut itu akan disidik.
Pasal 277 dari Undang-Undang Lalu Lintas begitu.
Oke, dan ke depannya.
Dari Polri sendiri akan melakukan
Beredarnya atau beroperasinya kendaraan seperti ini?
Karena ini sangat mengkhawatirkan dan.
Sangat berisiko kecelakaan.
Ya betul, nanti kami akan.
Dari Korlantas ini akan menginstruksikan kepada
Seluruh jajaran lalu lintas di Lantas.
Untuk berkolaborasi dengan pemerintah daerah.
Dan stakeholder lainnya untuk.
Kegiatan perakitan atau memodifikasi secara ilegal ini.
sudah banyak korban begitu
ini menjadi catatan juga dan juga

Menjadi catatan juga dan juga tambahan informasi juga untuk masyarakat. Kalau tadi sebenarnya.
Ada.
Ada tempat-tempat yang memang.
Diperbolehkan atau diizinkan melintasnya kendaraan seperti ini.
Odong-odong ini salah satunya adalah tempat wisata.
Terkait dengan modifikasi seperti tadi yang Pak Hotman sampaikan.
Sebenarnya modifikasi yang seperti apa yang diperbolehkan?
Ya, tadi saya sampaikan.
Itu digunakan hanya di kawasan tertentu.
Kawasan wisata yang tidak berbaur dengan lalu lintas.
Kendaraan itu tentu.
Aslinya ada dari.
Salah satu merek pabrikan.
Akan diubah menjadi bentuk untuk kendaraan.
Odong-odong atau untuk wisata memutar di area wisata itu.
Itu harus dihitung ulang terkait dengan kekuatan mesin, dengan kapasitas muat.
Dan desainnya juga harus yang berkeselamatan bagi pengemudinya dalam mengendalikan kendaraan itu.
Dan penumpang di dalamnya.
jadi itu juga membuatnya
Ada batas standarnya tidak, Pak Hotman, terkait dengan jumlah penumpang?
Kan odong-odong ini kan seperti apa? Sepeda motor kemudian di belakangnya ditambahkan seperti apa?
Gerbong kereta, kemudian ada penumpang, tempat duduk penumpang, tapi kadang-kadang kita jumpai itu tidak.
Hanya satu gerbong saja, tapi bisa ada beberapa. Iya, itu kalau untuk terkait batasannya tentu.
Kan tadi saya sampaikan, kekuatan motor penggerak ini dihitung dengan massa yang akan ditumpangi oleh.
Kendaraan itu. Jadi kalau itu tidak terpenuhi, tidak akan ada izin untuk merubah seperti.
Baik, baik. Terima kasih, Pak.
Sirait, Kasubdit Laka Ditgakum Korlantas Polri sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Newsroom pada hari ini. Selamat malam. Selamat malam, Pak. CNN Indonesia Newsroom masih akan
Kembali usai jeda bersama informasi menarik lainnya, tetaplah bersama kami.